Presiden Joko Widodo memerintahkan kementerian terkait untuk segera menurunkan tarif tol hingga 20 sampai 30%.
Penurunan tarif tol diutamakan untuk kendaraan pengangkut barang atau juga logistik.
Jokowi menegaskan dirinya telah memerintahkan kepada Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Menteri BUMN dan Menteri Perhubungan agar tarif tol yang berhubungan dengan transportasi barang atau logistik diturunkan segera.
Penurunan tarif bisa dilakukan dengan cara memperpanjang masa konsesi.
Jokowi mengaku keputusannya menurunkan tarif tol karena sering mendengar keluhan dari para sopir pengangkut barang.
Yang keberatan dengan mahalnya tarif sejumlah tol yang baru diresmikan pemerintah.
Presiden memastikan penurunan tarif tol ini akan diumumkan pada akhir bulan ini.
Minta kepada Menteri PU, kepada Menteri BUMN, kepada Menteri Perhubungan, agar tarif tol yang berhubungan dengan
Transportasi logistik kita, transportasi barang, itu bisa diturunkan sebanyak-banyaknya.
Dengan catatan memang kemarin saya ini masih, saya akan terus berusaha agar proyek-proyek pionir tersebut.
Proyek-proyek pionir yang kita kerjakan mendapatkan tax holiday, sehingga beban atau cost terhadap perhitungan.
Yang nanti muncul kepada tarif itu menjadi berkurang.
Kemudian juga untuk menurunkan kos yang menyebabkan tarif itu naik, juga dikurangi, salah satunya adalah memperpanjang konsesi.